Warganet dibuat heboh oleh unggahan Instagram Story.
Yang mengkritik desainer Indonesia yang mengklaim tampil dalam Paris Fashion Week 2019.
Ada yang menyebut desainer dan brand itu melakukan pembohongan publik.
Lantaran mereka tak tampil dalam kalender resmi Paris Fashion Week.
Menanggapi hal tersebut, Gerakan Ekonomi Kreatif Nasional atau GEKRAF
Akhirnya buka suara tentang hebohnya permasalahan itu.
Gekrafs menjelaskan brand Indonesia tersebut tampil pada acara Gekrafs Paris Fashion Show.
Mungkin yang membuat miss itu di sini.
Pada saat brand-brand tersebut menyampaikan kepada para KOL KOL yang ikut ke sana.
Mungkin hal-hal ini memang kurang ditekankan.
Jadi banyak sekali yang menamai kegiatan mereka dengan Paris Fashion.
Bukan hanya Gekrafs, terkait dengan hal itu.
Sandiaga Uno juga berkomentar di akun YouTube Kemenparekraf saat Weekly Press Briefing 2020.
Jadi pada intinya semua produk Indonesia tentunya harus kita dukung.
Agar ini membangkitkan semangat kita untuk segera pulih.
Dan membuka peluang kita untuk menjadi pemain global.
Dengan tampil di Paris, Sandiaga mengatakan produk Indonesia berarti sangat diminati di Eropa.
Dan tentu saja pemerintah akan bergerak cepat untuk memastikan program yang dijalankan.
Tepat sasaran, tepat manfaat, dan tepat waktu sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Ia juga menyampaikan dukungan terhadap komunitas Gekrafs yang membawa 10 merek fashion Indonesia.
Tampil pada Gekrafs Paris Fashion Show 2022.
Menurut Sandi, pergelaran tersebut merupakan kesempatan yang luar biasa.
Untuk mengangkat produk ekonomi kreatif, khususnya fashion.
Agar semakin dikenal secara global.